Polres Sorong melakukan olah tempat kejadian perkara di penangkaran buaya milik CV Mitra Lestari Abadi.
Polisi memeriksa kerusakan akibat warga yang mengamuk dan membantai lebih dari 200 ekor buaya.
Anggota Satreskrim Polres Sorong melakukan olah TKP di penangkaran buaya milik Albert Siahaan itu.
Di Jalan Bandara SP1 Kelurahan Klamalu, Distrik Aimas, Sorong, Papua Barat.
Polisi memeriksa sejumlah kerusakan akibat warga yang marah yang juga beramai-ramai membantai 292 ekor buaya dalam penangkaran tersebut.
Petugas memeriksa pagar pembatas sekitar penangkaran dan tempat seorang warga bernama Sugito, 48 tahun yang dikabarkan meninggal akibat digigit buaya di dalam penangkaran.
Adapun bangkai ratusan buaya yang dibantai warga pekan lalu masih ditumpuk di lokasi penangkaran.
Para penjaga penangkaran dikabarkan melarikan diri.
Karena takut diamuk massa.

Pemilik penangkaran. Unsur kelalaian daripada pemilik penangkaran saat ini kita terapkan ke pasal 359. Makanya saat ini kita melakukan olah TKP, apakah ada unsur-unsur kelalaian di situ.
Kita sudah ukur tinggi daripada pagar.
Ada yang 3 meter, yang ada 2 meter.
Kita masih ukur apakah itu sesuai dan tetap kita berkoordinasi kepada pihak BKSDA.